Anda yang suka bepergian dan membutuhkan kamera compact dengan fitur stabilisasi gambar,
Nah, dua kamera compact canggih dari GoPro dan DJI berikut ini sama-sama memfiturkan teknologi stabilisasi gambar.
Yang sangat bermanfaat untuk para pengguna on the go.
Kedua kamera tersebut menggunakan cara yang berbeda untuk menampilkan fitur stabilisasi.
Bagaimana kira-kira perbandingannya? Berikut liputan Karmel Mursalim.
Saat ini ada dua kamera kompak dengan feature stabilisasi yang dijual di pasaran.
Satu adalah Osmo Pocket yang menggunakan 3-axis gimbal untuk menstabilisasikan gambar.
Satu lagi adalah GoPro Hero 7 yang menggunakan electronic image stabilizer.
Jadi gambar yang ditangkap akan diproses dengan built-in processor GP1 untuk menghasilkan gambar yang lebih stabil.
Yang mana yang lebih bagus, mechanical atau digital, nanti kita coba.
Osmo Pocket adalah kreasi terbaru perusahaan asal Tiongkok DJI.
Kamera dengan gimbal 3 poros ini merupakan varian terkecil dari keluarga Osmo.
Bentuknya tak lebih besar dari sebuah spidol papan tulis.
Sedangkan GoPro Hero 7 adalah seri GoPro pertama yang memiliki fitur stabilizer HyperSmooth.
Kedua kamera memiliki kemampuan merekam gambar dengan resolusi 4K.
Fps dan memiliki ukuran sensor sebesar 1 per 2,3 inci.
Namun dalam segi bukaan diafragma, mereka memiliki perbedaan.
Osmo Pocket memiliki bukaan diafragma f2 dan GoPro Hero 7 memiliki bukaan diafragma f2,8.
Secara teori, Osmo Pocket dapat menghasilkan gambar yang lebih baik dalam kondisi minim cahaya.
Saat ini kedua kamera dalam settingan high definition 1080 dengan 60 frames per second.
Untuk warnanya, kedua kamera menggunakan
Settingan otomatis, jadi tidak ada yang diubah sama sekali.
Hasil gambar dari GoPro Hero 7 tampak memiliki saturasi warna yang lebih tinggi daripada Osmo Pocket.
Lensa pada GoPro Hero 7 pun juga lebih lebar dibandingkan lensa Osmo Pocket.
Sedangkan pada Osmo Pocket memiliki dynamic range yang lebih tinggi.
Sehingga lebih menguntungkan untuk para profesional videographer yang ingin melakukan grading warna.
Saat ini saya akan mengetes feature stabilisasi pada Hero 7.
Dan cara paling mudah untuk mengetes itu adalah untuk berolahraga.
Saya tidak pasang aksesoris apa pun pada GoPro biar nanti adil saat dibandingkan dengan Osmo Pocket.
Sekalian juga ngetes audionya nih, apakah jernih atau tidak.
Saat ini saya akan mencoba fitur stabilisasi pada Osmo Pocket yang menggunakan sistem mekanikal pada gimbalnya untuk menstabilisasikan gambar.
Memang sebenarnya kalau untuk dipegang lebih gampang Osmo Pocket karena dia tidak membutuhkan aksesoris untuk mudah dipegang saat beraktivitas.
Dari hasil rekaman video, terlihat kedua kamera mampu menyesuaikan pergerakan dengan guncangan.
Sehingga video yang dihasilkan relatif lebih stabil jika dibandingkan tanpa menggunakan fitur stabilizer.
Namun sistem mechanical 3-axis gimbal Osmo Pocket terlihat lebih sensitif akan guncangan.
Sehingga hasil gambar terlihat sedikit lebih stabil dibandingkan pada GoPro.
Kedua kamera ini memang memiliki kekurangan dan kelebihan masing-masing.
Namun ada satu kompetitor lagi yang harus mereka waspadai, yaitu smartphone.
Beberapa smartphone keluaran terbaru telah memiliki fitur stabilisasi gambar sebagai gawai yang digunakan sehari-hari dengan berbagai kemudahan di dalamnya.
Smartphone bisa menjadi ancaman serius bagi produsen kamera aksi.

Meskipun sama-sama memiliki
Feature stabilizer. Kedua
Kamera ini memang memiliki kedua segmen yang berbeda.
Kalau GoPro Hero 7 ini lebih untuk extreme sports karena badannya tahan banting.
Sedangkan Osmo Pocket Camera lebih untuk content creators yang suka bertamasya dan untuk leisure use.
Kamera mana yang lebih bagus tentunya kembali ke kebutuhan Anda masing-masing.
Karmel Mursalim, Jakarta.